Udah nganter HP-nya?
Udah, dititipin ke Bubun.
Kang Gobangnya nggak ada.
Tapi masih bagus.
Yang penting berfungsi.
Saya sama Kang Murad jalan dulu.
Aku
sudah tahu siapa backing mereka
Orang yang akan membuat mereka menjadi tidak berguna.
Kalau yang menjadi backing orang-orang di parkiran.
Pasar dan terminal sudah berhasil dibikin tidak berguna.
Maka kita akan dengan mudah merebut bisnis di parkiran.
Dan di terminal.
Yayat sudah dieksekusi.
Dia nanya ke Ibing.
Siapa backing orang-orang di parkiran?
Dan di terminal.
Karena disuruh sama.
Begitu aja laporannya.
Mau pergi nggak?
Ujang sama Kang Murad mau ke sini.
Saya juga mau ke sana.
janganlah those jeruk
Bang Edi minta saya koordinasi soal backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Udah nganter HP-nya?
Udah, dititipin ke Bubun. Kang Gobangnya nggak.
Di mana saya bisa menemukan mereka?
Orang yang ditanya nggak tahu mereka tinggalnya di mana atau suka kumpul di mana.
Tapi salah seorang dari yang empat itu suka ada di parkiran.
Ini tempat favorit Saeb.
Dia sering berpindah-pindah.
Tapi sering balik lagi ke sini.
Dia nggak ada.
Dia pasti lagi operasi.
Ya, kita cari di parkiran sekarang.
tidak ada ini
tidak ada lagi
tidak ada lagi
tidak ada lagi
Nyusahin terus.
Dibeliin baju sama Iwan.
Kang Murad sama Ujang.
Biar kalau Kang Gobang ada apa-apa.
Atau butuh apa-apa.
Bisa cepat kontak.